Presiden Joko Widodo kembali menekankan agar masyarakat Indonesia menjaga kerukunan meski berbeda pandangan dan pilihan politik.
Pesta demokrasi 5 tahunan tidak seharusnya mengorbankan rasa perdamaian.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat membuka Musyawarah Nasional ke-1 Persatuan Umat Buddha Indonesia.
Permabudhi tahun 2018 di Istana Negara pada Selasa pagi.
Presiden Jokowi menyayangkan sikap saling cemooh di sosial media dan tidak bertegur sapa karena perbedaan politik.
Presiden mengatakan Indonesia adalah negara yang besar dengan segala potensi yang ada.
Presiden Jokowi mencontohkan saat ajang Asian Games 2018.
Rakyat Indonesia bersatu mendukung perjuangan atlet tanpa melihat agama, suku, dan ras.
Jangan sampai karena pesta demokrasi setiap 5 tahun.
Entah itu yang namanya pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur.
Atau bahkan pilihan presiden, kita menjadi retak dan merasa tidak sebagai saudara lagi.
Inilah kekeliruan yang sering terjadi.
Silahkan mau berbeda pilihan, ya enggak apa-apa.
Pilihan bupati berbeda enggak apa-apa, ini pesta demokrasi.
Pilihan gubernur enggak apa-apa berbeda.
Tapi jangan sampai.
Tidak saling menyapa antar teman, tidak saling sapa antar tetangga.
Tidak saling sapa antar kampung, ada loh.
Jangan dipikir saya ngomongin nggak ada, ada.